Nah, ini memang soal mudik ya. Tadi kan setelah kita tahu nih setelah dilepas di gerbang tol Cikampek pada Kamis sore,
Ada rombongan kendaraan pemudik yang melintasi tol Trans Jawa dengan rekayasa one way.
Dan akhirnya sudah tiba di gerbang tol Kalikangkung Semarang pada Kamis malam.
Dan rombongan ini datang tanpa antrian ataupun penumpukan kendaraan, udah mulai sepi kayaknya.
Ya, berarti dengan adanya one way itu pemudik yang lewat jalur tol setidaknya aman ya.
Meskipun one way-nya itu sampai pagi tadi nih, harusnya kan cuma sampai dini hari ya jam 12 malam.
Nah, tapi nih pasti ada dampak selanjutnya, dampak one way yang diberlakukan.
Membuat warga yang hendak masuk tol arah Jakarta kebingungan dan terpaksa putar balik ke jalur arteri.
Jalur arteri akhirnya mengalami kemacetan.
Rombongan kendaraan pemudik dengan rekayasa one way tiba di gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Pada Kamis pukul 21.45 waktu Indonesia Barat.
Sebelumnya, rombongan pemudik ini memasuki gerbang tol Cikampek.
Pada pukul 5 sore.
Sejumlah petugas kepolisian dibantu Jasa Marga langsung memecah kendaraan ke gate gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Yang berjumlah 21 gate untuk mencegah terjadinya antrean dan penumpukan kendaraan.
Untuk menghibur pemudik, petugas memberikan karangan bunga kepada kendaraan pemudik pertama.
Yang masuk gerbang tol Kalikangkung dengan rekayasa one way sesi perdana.
Jawa Tengah nggak macet kan?
Jawa Tengah lancar.
Kita dikawal sampai.
Ini gunanya dari Pak Dirlantas sama Pak Kapolda ya.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo menyebut sistem one way terbukti mampu mengatasi kemacetan di ruas tol Jakarta Cikampek.
Untuk penerapannya akan ada evaluasi harian dengan harapan rekayasa one way bisa mengurai kemacetan parah.
Yang diprediksi terjadi pada tanggal 29 April hingga 1 Mei.
Sebaliknya, dampak one way mengakibatkan warga yang hendak masuk tol arah Jakarta.
Di wilayah Cirebon kebingungan dan terpaksa putar balik ke jalur arteri.
Bahkan, beberapa pengendara rela menunggu hingga tol arah Jakarta kembali dibuka.
Dari jam berapa ini?
Dari jam 6 tadi.
Jam 6 tadi.
Mau nunggu dibuka atau gimana ini?
Kalau misalkan informasinya mau dibuka, ya kita nunggu buka.
Pantura capek banget. Oh gitu.
Sementara itu puncak arus mudik mulai terlihat di jalur arteri Karawang Kamis malam.
Petugas pun mengarahkan seluruh kendaraan dari perbatasan Bekasi Karawang, Tanjung Pura.
Untuk langsung masuk jalur arteri.
Petugas di pos pengamanan Tanjung Pura yang merupakan perbatasan Bekasi Karawang.
Memberlakukan penyekatan dan mengalihkan seluruh kendaraan masuk jalur arteri.
Menuju Klari, Cikampek, Pantura.
Di jalan tol itu sedang ada one way dari Jakarta.
Sehingga kita mencoba agar mereka lancar.
Kita gunakan jalur arteri, yaitu jalan baru menuju Cikampek.
Penyekatan dilakukan untuk mencegah penumpukan kendaraan di dalam kota imbas one way.
Dari tol Jakarta Cikampek.
Di mana akses mobil atau bus dari Karawang untuk masuk tol telah ditutup.
Tim Liputan, CNN Indonesia.